Pengelola tempat wisata berwujud akuarium raksasa di pusat perbelanjaan di Jakarta Barat ini.
Menghadirkan berbagai atraksi bernuansa Ramadan.
Sebuah opera mini digelar oleh pengelola tempat wisata tersebut.
Untuk menghibur para pengunjung yang hadir, terutama pada waktu menjelang berbuka puasa.
Cerita yang diadaptasi dari kisah Aladin dan Lampu Ajaib dalam Hikayat 1001 Malam.
Disajikan dalam opera mini berdurasi setengah jam ini.
Dalam kisah ini, lampu ajaib yang terdapat dalam kisah Aladin digantikan dengan sebuah kerang ajaib.
Untuk menambah keseruan, jin yang biasanya diceritakan keluar dari lampu ajaib.
Digantikan oleh seorang putri duyung yang muncul di dalam akuarium raksasa.
Berbagai satwa juga dihadirkan.
Dalam opera ini.
Fitri, kami menyajikan yang spesial nih, bertemakan 1001 Mimpi, di mana kami tadi teman-teman melihat kita ada mini opera, highlightnya opera darat dan laut yang berkisah mengenai hikayat masa lalu ya. Tak hanya opera mini, sebuah terowongan yang berada pada tempat wisata ini.
Juga disulap bak sebuah bazar di kota Maroko.
Berbagai pernak-pernik bernuansa Maroko tampak memenuhi terowongan.
Pengunjung juga dapat bebas bersuah foto dalam terowongan yang dinamai Marrakesh Tunnel.
Selain itu, sebuah beduk diletakkan di dalam akuarium raksasa.
Beduk tersebut akan ditabuh oleh para penyelam tepat pada waktu maghrib.
Sebagai penanda waktu berbuka puasa.
Momennya tuh bagus gitu pas di bulan Ramadan gitu kan.
Ada acara tadi tabuh-tabuhan juga.
Terus tadi ya ada acara mermaidnya juga.
Jadi ya seneng lah anak-anak lihatnya.
Jadi terhibur sekali gitu.
Berbagai atraksi menjelang waktu berbuka ini dapat dinikmati oleh pengunjung.
Selama bulan Ramadan tahun 2000.
Gatot Trihardianto, Andra Anhar, Jakarta.